Pohon jenis asam Belanda di perempatan Jalan Insinyur Soekarno, Surabaya.
Tiba-tiba tumbang pada Senin sore.
Naasnya, pohon dengan diameter 40 cm dan tinggi 3 meter ini.
Menimpa dua mobil yang tengah berhenti karena lampu merah.
Diduga pohon telah berusia tua dan lapuk hingga tumbang.
Meski tidak ada angin ataupun hujan.
Petugas BPBD dan Dinas Pertanaman Kota Surabaya.
Yang tiba di lokasi kejadian langsung mengevakuasi mobil dan memotong pohon.
Menurut pengemudi mobil, Andre,
Kejadian pohon tumbang terjadi secara tiba-tiba dan menimpa mobilnya.
Akibatnya mobil warga Kedung Cowek, Surabaya ini
Mengalami kerusakan cukup parah di bagian kap dan atap.
Lampu merah, macet, tiba-tiba saya terdengar suara.
Wah.
Habis mobil depan berbuang. Saya sampai nggak sadar, Pak, waktu itu kamu lihat ada.
Jadi ini Pak bagian depan.
Ya kan mobil habis depan itu.
Kemungkinan ini faktor dari pohon itu sendiri.
Mungkin karena pohonnya sudah tua ataupun lapuk.
Dan juga perlu diadakan pemangkasan.
Alhamdulillah selamat semuanya.
Hanya kerugian material saja, mobil saja.
Akibat kejadian ini, arus lalu lintas di Jalan Insinyur Soekarno, Surabaya sempat tersendat.
Tidak ada korban jiwa atau luka.
Akibat kejadian ini.
Namun dua mobil mengalami kerusakan. Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya.